Hingga bulan September 2020, jumlah kasus COVID-19 di DKI Jakarta terus meningkat.
Bahkan pada minggu pertama September, tercatat 4 kali penambahan kasus COVID-19 melebihi angka 1.000 kasus.
Melihat kondisi tersebut, pemerintah Provinsi DKI Jakarta kembali memberlakukan PSBB ketat sejak tanggal 14 September 2020.
Berbeda dengan PSBB sebelumnya, kali ini pelaku usaha ojek online diperbolehkan untuk mengangkut penumpang.
Guna mencegah para pengemudi ojek online berkerumun dan menambah risiko penularan.
Pemerintah memanfaatkan sebuah teknologi bernama geofencing.
Menurut perwakilan salah satu operator ojek online, teknologi ini sebenarnya sudah lama digunakan, hanya pelaksanaannya sedikit berbeda.
Jadi pertama-tama kalau misalnya kita mendeteksi.
Ada yang banyak, itu yang kita lakukan, kita kirim pesan melalui aplikasi driver-driver itu dan media sosial.
Ini kalian lebih dari 5, tolong menyebar dan jangan berkumpul lebih dari 5.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, kita juga punya patroli, Mas.
Jadi benar-benar patroli untuk ngeliatin gitu dan untuk menghimbau juga.
Jadi ada yang pakai sistem, tapi ada juga yang kita melakukan patroli gitu.
Untuk imbauan persuasif kepada mitra pengemudi yang masih berkumpul di satu area.
Kalau udah di SMS dia tidak bergerak.
Geofencing adalah teknologi untuk menciptakan sebuah pagar virtual.
Cara kerjanya ketika sebuah perangkat yang memiliki sinyal GPS atau RFID seperti pada handphone.
Memasuki sebuah area yang telah diberi pagar akan memicu sebuah respon dari perangkat lain.
Contohnya ketika kita sedang melewati sebuah restoran.
Tak lama kemudian kita mendapat pesan singkat berisi promo restoran tersebut.
Menurut Pramuko Aji, staf pengajar jurusan Ilmu Terapan Telkom University Bandung,
Menggunakan geofencing untuk memantau pengemudi ojek online memiliki tantangan.
Untuk driver, ya untuk mitra pengemudi, itu nggak sesimpel itu ya.
Karena bedanya dengan yang marketing tadi adalah.
Kalau marketing tadi kan kita sudah tahu spot-spot yang harus ditandain.
Ya kan? Ada bisnis A, ada di mall ini. Bisnis B ada di mall ini.
Sudah pasti kan. Habis itu bisa ditandain, oh radius sekian, radius sekian.
Sedangkan kalau untuk geofencing ini, itu perusahaannya harus melacak.
Ini user driver-driver ini atau mitra pengemudi tadi itu kebiasaannya gimana, nongkrong di mana gitu.
Jadi yang pertama sebelum bikin geofencing, si perusahaan kan harus tahu tuh, oh nongkrongnya di sini.
Ini yang dibikin, yang dibuat fencing, geofence, habis itu daerah sini bikin geofence gitu.
Itu bisa dibuat secara manual, bisa juga secara otomatis.
Nanti dilihat misalnya perilaku si driver, oh lama diem di sini, lama diem di sini.
Nah, itu bisa dibikin geofence otomatis seperti itu.
Saat ini teknologi geofencing juga sedang diuji coba untuk melakukan proses tracing pada wilayah yang terdampak COVID-19.